Jutaan orang bahkan tidak menyadari bahwa mereka bisa menghasilkan 1.000 US dollar sehari tanpa meninggalkan rumah.
Dan Anda adalah salah satu dari mereka.
Berawal dari iklan pemasaran yang begitu masif di platform digital.
Banyak masyarakat merasa tertipu oleh aplikasi binary option Binomo.
Pada laman situs binomoweb.com tertulis bahwa Binomo adalah aplikasi platform trading online.
Cara kerjanya cukup sederhana.
Setelah mendaftar dan melakukan deposit sejumlah uang.
Pengguna diminta menebak harga sebuah aset akan naik atau turun pada waktu tertentu.
Inilah yang membuat banyak pihak menilai Binomo mirip dengan judi online.
Salah satu faktor yang membuat banyak masyarakat tergoda adalah.
Gaya hidup mewah yang diperlihatkan beberapa afiliator Binomo.
Kepada CNN Indonesia, seorang mantan afiliator menjelaskan.
Skema pendapatan yang mereka terima.
Yang pertama, kliennya itu tidak lebih dari 20 orang.
Kemudian total depositnya dalam bulan.
Itu 1.000 US dollar.
Dan jumlah depositnya itu 30.000 US dollar.
Jadi dari sini sebenarnya kita sudah bisa lihat bahwa dari profit yang didapatkan si afiliator ini.
Dari deposit, bukan dari transaksi ataupun dari total omset yang terkumpul dalam bulan itu.
Nah, yang sekarang saya akan lihatkan ke Mas.
Ini ada ya mungkin BIM partnernya karena kasus ini lagi viral jadi mereka merubah, Mas.
Nah ini, tadi kan bab 5 Mas ya.
Ini pembayaran afiliasi dan referral.
Mas lihat di sini sudah hilang yang tadi.
Dari sini saja kita bisa lihat bahwa si trader pertama ini termasuk trader yang agresif, Mas.
Karena memang platformnya akan membuat kita untuk agresif melakukan trading.
Dimulai dari 10.000, kemudian transaksinya itu satu
Menit, 2 menit, dan sebagainya.
Jadi kita akan dipaksa untuk sering-sering melakukan trading.
Nah, jadi di sini sudah dilihat bahwa 800 transaksi.
Nah, untuk profitnya si affiliator itu dihitung dari mana?
Nah, dilihat dulu dari saldo akhir si trader ini.
Nah, di sini jelas bahwa saldo akhir si trader ini dari 94 dolar depositnya itu saldo akhirnya tinggal
Nol. Artinya tidak ada yang sisa dari deposit yang dilakukan.
Kemudian dia juga tidak pernah melakukan penarikan.
Artinya semua uang yang masuk di sini itu sudah habis semua.
Nah, berapa profit yang saya dapatkan dari si trader pertama ini? Itu $42.
Kemudian ya kurang lebih sama.
Dan di total bulan
Mei itu 240.
Total profit yang saya dapatkan waktu itu, Mas.
Hesron menjalankan bisnis afiliasi sejak April 2020 hingga Agustus 2020.
Dalam kurun waktu 5 bulan, Hesron memiliki 28 klien trader dan total pendapatan sekitar 26 juta rupiah.
Masyarakat yang mengalami kerugian melaporkan sejumlah afiliator ke kepolisian.
Hingga kini Satgas Waspada Investasi.
Belum merilis berapa jumlah korban dan kerugian aplikasi Binomo.
Satgas masih menunggu proses penyidikan kepolisian yang sedang berjalan.
Di mana binary option ini sebenarnya adalah merupakan kegiatan tebak-tebakan harga suatu komoditas naik atau turun pada suatu periode tertentu.
Jadi tidak ada perdagangan di sana, tidak ada trading karena tidak ada barang yang diperdagangkan.
Dan juga bukan merupakan suatu kegiatan investasi.
Jadi dari satu sisi Binomo ini adalah kegiatan broker.
Atau pialang ilegal dari luar negeri.
Dan produk yang ditawarkan berupa binary option ini adalah kegiatan seperti judi.
Sehingga tidak akan ada kegiatan ini yang bisa mendapatkan izin atau legal di Indonesia.
Ketika ditelusuri, di halaman situs binomoinvestment.com,
Tertera bahwa Binomo merupakan produk dari perusahaan bernama Dolphin Corp LLC.
Yang terdaftar beralamat di kota Kingstown.
Sebuah negara kecil di selatan Kepulauan Karibia.
Bagi Anda yang tertarik untuk terjun ke capital market,
Pelajari betul instrumen yang ingin Anda gunakan.
Beserta aspek legalitasnya.
Tujuannya agar Anda tidak merugi di kemudian hari.